Malang betul nasib Sutarsi, 73 tahun, warga Kampung Segok, Desa Batu Nunggal, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Uang 18 juta raib di gondol maling tak tahu diri.
Uang ia simpan dalam bantal kapuk.
Rupanya, harta berharga yang ia punya itu memancing rencana busuk.
Diduga dua orang maling menerobos jendela kamar saat suasana rumah sepi.
Istri pensiunan polisi ini sedang masak di dapur.
Melihat kamar porak-poranda dan uang tunjangan pensiun suaminya hilang, ia langsung histeris.
Pertanyaannya, kok malingnya tahu ada uang dalam bantal kapuk?
Kuat dugaan dua pelaku.
Adalah orang dekat. Kalau kita melihat kenyataannya, karena
Kalau orang lain nggak mungkin tahu itu uang di bantal. Ya, jadi kemungkinan udah hafal kondisi lah gitu. Kasus ini kini dalam penyelidikan Mapolsek Cibadak, Sukabumi.
Tim Liputan CNN Indonesia.